Ya di ke mana saja, ya anggap saja ini ditutupkan begini nih.
Nih, kamu lihatnya jadinya bagaimana?
Kamarnya kalau tanpa pot.
Iya bener, tapi.
Emak kok tiba-tiba ada di situ?
Kamu salah apa lagi, Ceng?
Ngapain Kang Kusoy ngikutin cucu?
Motor siapa ini ya? Baru, Kang. Bagus. Motor mahal.
Masya Allah, ini motor ganteng banget nih, Ceng. Ini motor kamu, Ceng? Bukan. Ini pasti ada perempuan yang
Kirim kamu nih. Sumpah, Mak. Bukan, Mak. Aceng nanti nggak tahu ini motor siapa, bukan motor Aceng, Mak. Beneran, Mak.
Ini motornya? Iya. Ini jangan-jangan kamu menang undian.
Undian apaan, Kum? Siapa tahu aja kamu ke minimarket beli permen, dapet deh.
Pernah beli permen, Dang. Oh iya juga sih. Soalnya kan uang jajannya si Aceng sedikit.
Mana motornya? Ini. Luar biasa.
Jadi ini motor, aduh, entut, entut. Jadi ini motor siapa? Jangan-jangan kita masuk TV nih.
Kamera tersembunyi. Hah? Bisa jadi itu. Coba liatin TV-nya di mana kameranya? Ah, masa sih?
Sampai sebegitunya. Masa sih? Di mana ya? Kameranya di mana ya? Tuh, saya jadi bingung. Anu, atuh sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Aduh, ada kunci nih.
Maaf ya, ini teh ternyata motor saya.
Ini atuh, aduh.
Saya jadi tidak enak ini.
Sepertinya dealernya salah alamat ini, Ceng.
Jadi tidak enak nih, satu Ciraos jadi tahu deh.
Kalau saya beli motor baru.
Aduh, luar biasa.
Tapi bukan apa-apa ya.
Banyak sekali fiturnya.
Udah gitu teknologinya juga canggih.
Performanya kencang sekali.
Pokoknya sempurna lah.
Cepat bawa motor ini dari sini.
Dalam hitungan 3.
Ini apa-apaan sih? Maaf, ini mesti bawa ini juga, Mak, masalahnya, Mak. Aduh. Maaf ini ngerepotin ini. Aduh, saya jadi tidak enak ini. Tidak enak tapi naikinnya enak banget ini, Mak. Maaf ya. Ayo cepat. Gelo dia nya. Dapat aja cara untuk supaya orang Yang ini juga. Dadang. Ini bawa. Tunggu, Mak, ini teh soalnya ini udah ada yang beli, Mak. Ini jangan dibuang, Mak. Nih udah ada.
Yang beli, ada yang mau ngambil, dalamnya ada sayurnya lagi, Mak. Cepet. Menang banyak nanti, Mak, ya.
Kamu banyak sabarnya. Ah. Sudahlah, ah Ceng. Jangan diliatin begitu, orang gila dia tuh. Ceng, baliknya, Ceng.
Ayo ah, masuk. Sebentar, Mak. Aceng mau dialog dulu sebentar, Mak. Luar biasa kejadian.
Gak ada yang bisa ngalahin si pedut urusan pamer. Rajanya dia.
Nggak ngebayang ya kalau sampai si Dadang tuh beli mobil. Bisa-bisa digantung kali itu.
Mobil di kubah musola. Gimana caranya, Mam? Ya mana Mama tahu, kamu tanya aja sama si Dadang.
Kok ketawa sih, Tut? Lucu ya, Mam? Itu mah bukan lucu, Tut. Nyebelin tahu nggak? Ih. Dasar.
Dari mana kamu? Siang-siang keluyuran, Ronaldo ditinggalkan lagi.
Tadi teh Idan diperiksa lagi sama dokter Clara. Terus Idan disuntik. Katanya Idan teh sakit parah, Pak.
Kalau parah kenapa tidak dirawat sekalian?
Idan disuruh istirahat dulu sampai sore. Nanti diperiksa lagi sama dokter Clara.
Dan mungkin kamu ini teh sakit pikiran.
Gara-gara terlalu banyak mikirin bisnis.
Bapak mau ngeliat Ronaldo. Kamu istirahat.
Perhatikan, motif hordennya pas banget sama dinding kamarnya Febri.
Iya sih, Kum.
Tapi coba kamu perhatiin deh, Kum. Yang bikin manis teh sebenarnya potnya ini, Kum.
Kalau misalnya pot ini nggak ada, Kum, itu motif garisnya ini ketutup sama warna dinding.
Jadi kurang bagus, kosong.
Kamu kok ngerti sih?
Kan banyak bergaul sama kamu.
Ajarin saya juga dong, Kum.
Jadi begini nya, Doi.
Kalau potnya ini diangkat, tidak ada di sini, ya.
Bagaimana menurut kamu?
Dibuang ke mana tuh, Kom?
Ya di ke mana saja.
Ya anggap saja ini ditutupkan begini nih.
Nih, kamu lihatnya jadinya bagaimana? Kamarnya kalau tanpa pot.
Emak kok tiba-tiba ada di situ?
Kamu salah apa lagi, Ceng?
Febri katanya, Ceng.
Mak, Febri salah apa tuh, Mak?
Jemput anak kamu, Doi.
Iya, lupa, Kum.
Mak, saya jemput Jeniper dulu, Mak.
Acing jemput Edward dulu mas sekarang ya, Mak ya.
Ngambil kunci, Mak.
Saya juga, Mak.